Fitur voice command atau perintah suara kini mulai populer.
Meskipun belum jamak digunakan oleh seluruh kendaraan roda 4,
Fitur ini terus berinovasi agar semakin berguna dalam membantu pengendara.
Tidak hanya untuk mengakses hiburan.
Perintah suara juga bisa dapat melakukan hal lainnya dengan akses berbahasa Indonesia.
Di awal kemunculannya, fitur voice command atau perintah suara mengaplikasikan piranti lunak layaknya Apple Siri atau Google Assistant.
Untuk bisa mengakses sarana hiburan di head unit kendaraan saja.
Seiring berjalannya waktu, sejumlah pabrikan otomotif mulai mengembangkan sendiri piranti lunak berbasis interface pada kendaraan buatannya.
Agar bisa melakukan apa yang diminta oleh si pengemudi menggunakan perintah suara.
Beberapa di antaranya ada MBUX atau Mercedes-Benz.
Fitur perintah suara ini adalah milik pabrikan kendaraan asal negara Jerman dengan julukan Mercy.
Jika pengendara memanggil dengan nama sapaan "Hey Mercedes",
Kendaraan akan segera merespon.
Mobil ini sudah ditanami piranti interface untuk mengakses fitur yang tersemat di dalam mobil.
warnanya langsung berubah sebelas juta
Sebelah sini dan sebelah sini.
Udah mirip Tony Stark belum?
Tak hanya untuk mengubah lampu kabin, fitur ini juga bisa mengakses data mobil, data mesin, perangkat hiburan,
Serta penunjuk arah melalui sistem GPS yang dimiliki.
Juga memiliki fitur yang mirip bernama Hello BMW.
Dengan kata kunci tersebut, mobil-mobil keluaran terbaru dari brand yang bermarkas di kota Munich, Jerman ini.
Juga bisa digunakan untuk mengakses sejumlah kebutuhan.
Seperti mengakses fitur hiburan dari USB, telepon, dan juga radio.
Salah satu kemudahan menggunakan fitur voice command ataupun perintah suara pada kendaraan adalah memudahkan si pengendara seperti saya saat ini.
Agar tidak secara langsung menggunakan layar entertainment ataupun menggunakan konsol tengah.
Karena ketika mengemudi itu sangat berbahaya dan mengganggu konsentrasi.
Jadi, saya akan contohkan bagaimana penggunaan dari voice command sendiri.
What music would you like to hear?
I wanna play Diana Krall.
Okay, I've selected Diana Krall. I'm starting.
Selain itu, fitur ini juga bisa diminta untuk mengatur volume suara.
Temperatur suhu, dan juga putaran kipas AC pada kabin secara langsung.
Baik Mercedes-Benz maupun BMW masih menggunakan fitur perintah suara interface yang hanya bisa diakses dengan pelafalan dalam bahasa Inggris.
Selanjutnya ada produsen otomotif asal Tiongkok, yakni Wuling, yang muncul dengan fitur perintah suara berbahasa Indonesia.
Fitur berbahasa Indonesia ini menjadi yang pertama di dunia otomotif.
Hampir mirip dengan dua produsen asal benua biru sebelumnya,
Voice Command Interface yang diberi nama Wuling Indonesia Command atau WIN ini juga memiliki nama sapaan untuk mengaksesnya.
Fitur ini sangat memungkinkan digunakan khususnya bagi orang-orang Indonesia.
Oke, membuka sunroof.
Dengan cepat dan juga dengan
Pengucapan saya yang seperti bahasa sehari-hari.
Mobil ini langsung menuruti apa yang saya pengen.
Fitur ini lebih memfokuskan untuk membantu pengemudi dalam mengakses kegiatan dalam berkendara tanpa mengganggu kesigapan saat berkendara.
Seperti membuka jendela, membuka atap, dan juga mengatur suhu ruangan yang biasanya harus dilihat secara langsung dan dijangkau menggunakan tangan.
Selain itu, mobil ini juga bisa diminta untuk menampilkan tekanan ban.
Tampilan waktu yang langsung disebutkan mulai tanggal, hari, bulan, dan juga tahun dengan penyebutan dalam bahasa Indonesia.
Di pameran Gaikindo 2019, tiga merek kendaraan tadi memperkenalkan fitur perintah suara interface-nya kepada para pengunjung.
Fitur tersebut sangat membantu sekali karena kalau kita lagi mengendara kan kita nggak mungkin dong gunain mobile phone.
Jadi fitur voice itu sangat membantu sekali untuk kita berkomunikasi dengan orang terdekat.
Jadi nggak harus pakai tangan, jadi bisa langsung aja.
Kalau bisa di setiap kendaraan harus ada aplikasi itu.
Jadi kita nggak perlu sentuh-sentuh kalau misalnya kita memerlukan informasi, tinggal kita bisa voice comment, lalu bisa informasinya bisa kita dapat.
Meski sudah memiliki beragam fungsi, para produsen otomotif ini masih harus terus mengembangkan dan menyempurnakan fitur perintah suara ini.
Khususnya untuk sensitivitas penangkap suara yang rata-rata masih harus diuji.
Diucapkan dengan suara yang cukup tinggi, baik oleh pengemudi maupun penumpangnya.
Oke, membuka jendela pengemudi.
Nah, fitur perintah suara ataupun voice command seperti yang saya lakukan barusan mungkin belum banyak diadopsi oleh kendaraan-kendaraan yang dijual di tanah air.
Tapi bukan hal yang tidak mungkin kalau nantinya teknologi ini akan menjadi standar di sejumlah kendaraan khususnya roda 4 di Indonesia.
Karena memang fitur ini mampu membantu pengendara ketika sedang mengemudi tanpa harus memegang lagi touchscreen ataupun konsol yang ada di tengah.
Yang biasanya memecah konsentrasi.
Kita tunggu saja bagaimana perkembangan dari teknologi otomotif di Indonesia dari tahun ke tahun hanya di CNN Indonesia Tech News.
Albi Pratama, Iman Firmansyah, Tangerang Selatan.
Oke, menutup jendela pengemudi.